Naik, ayo. Ya udah, kalau kamu maksa ya udah.
Jebol tuh klakson, udah mobil bobrok.
Aduh, Om, nanti kalau ketahuan papa sama mama saya gimana?
Om sebenarnya malu nih, John.
Om mau nanya, itu tagihan hotel kamu sudah bayar?
Aduh, udah Om, udah. Saya kasih ke Tanya.
Tanya anak Om.
Deh, mendingan Om tanya aja sama Tanya ya.
Keterlaluan si Tanya.
Uang hotel diambil juga.
Kurang ajar tuh anak.
Aman.
Diam-diam dia kerja di sini.
Aku nggak bisa ngangkatnya, berat banget. Apalagi sih? Tuh, berat banget. Terus tangan aku panas banget.
Itunya kayaknya rusak deh. Manja banget sih, tinggal diangkat, bawa ke dalam, dituang, mandi.
Udah selesai. Aku teriak nih, aku minta tolong. Tolong! Cepetan, ntar orang sangka kamu ngapa-ngapain aku loh.
Tolong! Awas, awas, awas, kaki kamu awas dong. Ih, galak, nggak ikhlas nolongin. Ayo, tolongin. Apa sih nyuruh?
Ada apa sih? Ini.
Dia minta tolong masakin air, Pak. Buat mandi katanya. Tapi aku nggak nyuruh dia ke sini, deket-deket sendiri.
Ini Yaudah aku mandi dulu ya.
Enggak, ini doang, Pak.
Sembarangan aja ya, Pak.
Jangan bilang-bilang, Pak ya.
Ternyata kamu pengkhianatnya ya.
Pantesan Herlambang tahu kelemahan saya.
Bukan begitu ceritanya, Pak.
Jangan banyak ngomong.
Apa sih yang kamu maunya?
Nusuk saya dari belakang.
Kamu nih bener-bener.
Berani nyentuh supir saya.
Aku udah cukup sabar selama ini.
Tapi tidak kali ini.
Sini.
Kemarin kamu tidur di kamarnya Nara. Mulai hari ini dan seterusnya, kamu tidur di kamar belakang.
Bu, masa Non Winona kamu suruh tidur di kamar belakang gimana sih?
Mas, udah deh nggak usah manjain deh. Nanti lama-lama dia ngelunjak.
Bu, Pak, aku berangkat dulu ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Aku boleh makan ya?
Apa? Halo sayang, aku harus ketemu sama kamu nih. Mau ngomongin masalah Pak Maman.
Oh yaudah, yaudah, ketemu di parkiran kantor kamu ya.
Aku mau pergi juga.
Kamu selalu bikin masalah, ganggu.
Udah deh, sekarang kamu tinggalin, tinggalin, tinggalin.
Aku cuma mau ikut. Nara, aku tuh ke sini cuma mau numpang. Aku tuh mau mutusin jodoh.
Ya, mau nangis, mau mutusin Jody.